Dan bentrokan senjata antara tentara Filipina dengan pemberontak Abu Sayyaf hari Sabtu kemarin terjadi di saat masyarakat Indonesia menanti dengan cemas nasib 10 sandera asal Indonesia yang diculik oleh kelompok Abu Sayyaf sejak pekan lalu.
Dan untuk mengetahui situasi di Filipina, kini kita sudah tersambung dengan Basriana Basrul, Koordinator Penerangan Sosial Budaya dari KBRI Filipina.
Halo, selamat siang. Ya.
Selamat siang, Ibu.
Dengan Mas Reinhardt.
Ya, baik. Ibu, apakah penyerbuan kemarin ini terkait dengan pembebasan WNA termasuk WNI yang disandra oleh Abu Sayyaf?
Oke, sebelumnya mungkin saya bisa sedikit menggambarkan ya.
Pada hari Sabtu tanggal 9 April 2016 sekitar pukul 7 lewat 55 pagi waktu setempat.
Telah terjadi kontak bersenjata.
Antara tentara Filipina dengan kelompok bersenjata Abu Sayyaf di Barangay Bagindan di kota Tipo-Tipo di Basilan.
Berdasarkan informasi dari Angkatan Bersenjata Filipina, sekitar 18 tentara Filipina dikabarkan tewas dalam bentrokan tersebut dan lebih dari 53 orang luka-luka.
Berdasarkan informasi dari Western Mindanao Command, korban tewas dari pihak kelompok Abu Sayyaf hingga saat ini 5 orang.
Dan sekitar
20 orang dikabarkan luka-luka, termasuk salah seorang pemimpin Abu Sayyaf, yakni Redmil Janato alias Ubay.
Kegiatan atau kontak bersenjata tersebut memang merupakan bagian dari operasi keamanan yang dalam 2 pekan terakhir terus dilakukan oleh pasukan keamanan Filipina di bagian selatan.
Pulau Basilan dan Jolo untuk menumpas kelompok Abu Sayyaf.
Penanganan terhadap kasus penculikan oleh pihak Angkatan Bersenjata Filipina.
Atau AFP semakin intensif dan terlihat ada serius dari AFP di lapangan dalam mengatasi hal ini.
Baik, Ibu Basriana, jadi ini betul dalam upaya untuk membebaskan 10 WNI kita yang disandra?
Bukan, karena kejadian ini atau kontak bersenjata ini berbeda lokasi.
Lokasinya di Pulau Basilan.
Tiga pulau yang menjadi basis dari kelompok Abu Sayyaf, yakni Pulau Basilan.
Basilan, Pulau Jolo di Sulu, dan Tawi-Tawi. Dan ini kejadiannya di Pulau Basilan.
Baik Bu Basriana, kita kembali lagi mengenai bagaimana nasib WNI di sana.
Apakah sudah ada kabar terbaru dari pemerintah Filipina?
Bagaimana kondisi warga negara Indonesia yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf?
Sejauh ini kami belum ada.
Terima info lebih lanjut dari Deplu Filipina terkait kondisi 10 warga negara kita yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf.
Baik, Ibu Basriana, kami juga mendapatkan informasi bahwa ada sandera WNA asal Italia yang dibebaskan.
Apa yang menyebabkan sandera tersebut akhirnya dilepas oleh kelompok Abu Sayyaf?
Memang benar ada sandera warga negara Italia atas nama Rolando Del Torchio.
Dibebaskan pada Jumat malam 8 April 2016.

Yang bersangkutan kemudian dibawa oleh kapal Angkatan Laut Filipina, Multipurpose Attack Craft.
Dari Jolo ke Zamboanga dan kemudian di-escort oleh anti-kidnapping group, lalu dibawa untuk.
Perawatan di Camp Navarro General Hospital di West Mincome pada hari Sabtu pagi ini. Yang bersangkutan kemudian telah diatur keluar dari wilayah Zamboanga oleh Kedubes kita.
Yang bersangkutan terkait dengan ransom yang telah dibayarkan. Namun hal ini belum ada konfirmasi lebih lanjut dari pihak Angkatan Bersenjata Filipina. Baik, Yang bersangkutan diculik pada 7 Oktober ya.
Baik, baik. Jadi dapat kami simpulkan bahwa kontak senjata bukan untuk membebaskan WNI.
Tapi memang kontak senjata biasa antara pemerintah militer Filipina dengan kelompok Abu Sayyaf.
Dan saat ini kondisi dari WNI masih juga tanda tanya begitu ya Ibu.
Terima kasih Bu Basriana Basrul, Koordinator Penerangan Sosial Budaya KBRI Filipina.